Cinta dalam ketabahan abrasi, berjuang dalam kondisi yang sama.
Abrasi juga mengalir dalam kondisi yang memaksa.
Aku diam bagai batu dan takkan berubah.
Aku akan membesarkan bayangku bersama mimpi-mimpi orang lain.
Itulah hari ini akan tetap kita sampaikan kepada angin yang berhembus.
Ombak yang datang serta surut yang menghampiri.
Inilah hidupku yang tidak akan berubah selamanya.
Hutan mangrove Karangsong, bukti kegigihan para petani di atas lahan seluas lebih dari 30 hektar.
Keterampilan tangan Abdul Latif menjadi bukti tumbuhnya lebih dari 700 ribu pohon mangrove jenis bakau di lokasi ini.
Ada bakau hitam atau Rhizophora mucronata, bakau kecil Rhizophora stylosa, dan bakau minyak atau Rhizophora apiculata.
Vegetasi mangrove juga menjadi rumah dari 17 famili burung dengan kurang lebih 30 spesies yang berkeliaran mengitari mangrove, di antaranya waterbird.
Pantai Karangsong menyimpan cerita sosok pegiat lingkungan Abdul Latif.
Masih lekat diingatannya. Bibir pantai ini dulunya tumbuh subur hutan mangrove.
Namun kondisinya berubah.
Selain banyak tanaman mangrove yang mati, ada juga tumpukan sampah yang berserakan.
Niatnya untuk menghidupkan kembali hutan mangrove pun menguat.
Setiap 2 minggu, Latif dan beberapa petani dalam gabungan petani Jaka Kencana menanam puluhan bibit di lahan yang berhadapan dengan pantai.
Penanaman dimulai dengan menancapkan ajir atau penyangga tanaman yang terbuat dari bambu untuk menahan angin dan arus ombak.
Kalau waktu-waktu yang cocok yang baik untuk menanam tanaman bakau ini itu kapan aja, Pak?
Ya kalau yang mau baik satu di musim penghujan lah, yang pasti karena satu cuacanya tidak terlalu panas, kadar garam juga tidak naik.
Nah, terus juga kondisi airnya tinggi, ada asupan air payau itu akan lebih baik.
Nah, itu paling maksimalnya itu jangan sampai kelewat di
Musim kering bisa di bulan 9 atau bulan 8 lah maksimal, itu sudah mulai kadar garam naik.
Jadi kalau kadar garam naik itu pengaruhnya sangat banyak.
Itu salah satunya akan itu tadi, kalau sudah salinitas kadar garam tinggi, mangrove sendiri tidak baik.
Satu minggu sekali, Latif dan rekan petani lainnya mengontrol kondisi bibit yang baru ditanam.
Sugiman, rekan sesama petani yang menemani perjalanan Latif menghidupkan hutan mangrove.
Mengaku telah mendapatkan.
Banyak pengalaman dan ilmu seputar mangrove.
Sejak 2003 silam, dirinya ikut dalam kegiatan penanaman bibit mangrove bersama Latif.
Ya, manfaatnya dari paliatif itu ya termasuk ya secara bergabung, berteman sama orang-orang itu.
Dari secara pengalaman, secara mangrove ya secara itu ya pengalaman juga nama-namanya mangrove.
Dulu kan nggak tahu nama mangrove ini namanya apa.
Api-api ini namanya apa, kan nggak tahu.
Jadi saya kan tahu termasuknya kan sama Pak Latif tuh.
Ya untungnya itu ya siji mengenal karo secara perikanan, karo kehutanan, saya mengenal tuh.
Nah, dapat ya artinya sumbangan dari pemerintah, itu keuntungannya tuh.
Sekarang nih termasuknya ada penanaman ikan, saya dikasih ikan waktu penanaman tuh.
Nah, nama udang, pakannya itu dikasih sama pemerintah. Itu.
Ya itu juga udah.
Menaiki perahu sederhana ini, Latif menghabiskan hari-harinya bersama petani lainnya.
Pohon bakau besar berumur hampir 15 tahun yang berjajar di hutan ini menjadi bukti.
Perjalanan panjang kisah Abdul Latif melestarikan mangrove.
Kalau sudah melihat pohon-pohon nih Pak ya, sudah tumbuh subur nih.
Apa kepuasan batin?
Yang Bapak rasakan ini?
Salah satunya sederhana bahwa itu tadi, begitu alam ini menjadi baik lagi, ekosistemnya juga terbangun baik.
Saya pikir secara ekonomi juga akan mampu menjadi baik.
Dan itu tadi kita tidak lupa bahwa mangrove adalah sumber oksigen.
Siapa pun akan menanam mangrove berarti dia akan bersedekah oksigen.
Nah, itu yang menjadi hal penting bahwa mangrove saja bukan saja sebagai rezeki yang kita dapat secara nyata.
Tapi ada hal hal lain yang di luar nyata itu tadi.
Ya itu tadi adalah oksigen.
Oksigen itu bisa dihirup oleh sampean, oleh siapa pun, bahkan orang Jakarta, bahkan orang luar negeri sekalipun seperti itu.
Ya, ini sebuah pilihan yang sangat sulit menurut saya karena kedua-duanya ini menjadi sebuah pemberat yang sama.
Tapi mungkin karena salah satu karena ini menjadi sebuah pertanyaan dan saya harus jawab.
Saya berpikir bahwa mangrove adalah keluarga, keluarga adalah mangrove.

Aku
terwaspada lucky cash
asal loyang tidak bermasalah
Lain.

Sebagai pegiat lingkungan, Abdul Latif terus melakukan inovasi.
Kegemarannya berbagi ilmu tentang mangrove mengawali berdirinya Rumah Berdikari.
Sebuah lokasi yang berdiri di atas lahan sekitar 400 meter persegi.
Yang digunakan sebagai wahana edukasi bagi warga dan petani.
Nah, dengan berkaitan dengan rumah berdikari.
Inilah salah satu yang kita garap karena salah satunya adalah bagaimana menciptakan sebuah sumber produksi.
Adalah sumber bahan baku.
Kedua, kita sendiri harus mempunyai sebuah tempat untuk membuat sebuah produk.
Nah, produk ini kita harus juga mengimbangi bahwa ini produk sehat.
Nah, ketiga, bagaimana pasar ini kita ciptakan.
Nah, salah satunya adalah rumah berdikari.
Karena Rumah Berdikari adalah satu-satunya mungkin di Indramayu.
Yang mampu untuk menggabung.
Menginformasikan bahwa inilah Indramayu yang skala kecil.
Tapi mampu untuk bisa dikembangkan ke dalam konteks yang lebih luas lagi.
Interior rumah sengaja dirancang sederhana dan terbuka.
Agar petani dan warga bisa kapan saja datang untuk mencari berbagai informasi seputar mangrove.
Sekaligus berdiskusi secara informal.
Latif juga menyulap halaman belakang rumah menjadi miniatur hutan mangrove, termasuk satwa yang biasa hidup di tengah-tengah hutan mangrove. Membatik menggunakan olahan mangrove menjadi salah satu kegiatan yang dilakukan sejak tahun 2016 silam. Warga mulai berdatangan sejak pagi. Mereka bersemangat membatik hari ini.
Tidak hanya pengenalan, Abdul Latif mengajak anak-anak mencoba secara langsung mengolah buah pidada menjadi sirup mangrove.
Yang pertama adalah bahwa sesuai dengan konsep di awal.
Bahwa selain bicara ekologi.
Ini juga masuk ke dalam ruang.
Bagaimana informasi ini bisa masuk ke mana-mana. Nah,
Salah satunya adalah dengan masuknya informasi tentang mangrove, tentang lingkungan terhadap anak-anak sekolah dasar.
Setidaknya ini menjadi sebuah bekal ke depan bahwa anak-anak ini lebih paham terhadap mangrove itu sendiri.
Jadi setidaknya mereka setelah tumbuh besar akan satu memelihara, menjaga, bahkan mampu mengolah yang lebih baik lagi.
Ini dulu pernah terbayangkan nggak oleh Bapak?
Yaitu mengenalkan mangrove kepada anak-anak sambil tadi menjelaskan satu persatu tanamannya gitu kepada anak-anak murid.
Ya, itu mungkin sebuah cita-cita dan impian karena kenapa dibuatkan sebuah konsep tadi ada ekologi, ekonomi, dan edukasi.
Edukasi kan ini masuknya dalam konteks yang lebih luas lagi, bahwa ini adalah perkenalan yang harus kita sampaikan.
Anak-anak juga harus tahu bahwa mangrove itu bukan saja harus bakau, ada yang lain-lain termasuk manfaatnya.
Nah, ini menjadi sebuah, menurut saya.
Sebuah kegembiraan, sebuah berkah yang hari ini kita dapat dari Tuhan bahwa ini sudah nyampe tahap demi tahap perjalanan ini, mudah-mudahan ke depan akan lebih baik lagi.
Ya Pak, perjalanan sudah hampir 20 tahun ya Pak ya.
Dari mulai menanam bibit, kemudian melestarikan sampai sekarang fokusnya ke pengolahan.
Kalau Bapak dihadapkan oleh dua, hanya dua, tersisa dua pilihan, mangrove dan keluarga, apa yang Bapak pilih?
Ya, ini sebuah pilihan yang sangat sulit menurut saya karena.
Kedua-duanya ini menjadi sebuah pemberat yang sama.
Tapi mungkin karena salah satu karena ini menjadi sebuah pertanyaan dan saya harus jawab.
Saya berpikir bahwa mangrove adalah keluarga, keluarga adalah mangrove.
Mungkin dalam konteks hari ini kita berjalan semuanya adalah mangrove.
Ya mungkin pilihan yang pertama adalah mangrove karena keluarga juga akan membantu di situ, kita juga akan terlibat di situ dan orang lain di situ.
Tentu pilihannya tetap mangrove akan menjadi berkah untuk keluarga dan kita semuanya.
Pembangunan arboretum mangrove ini sebagai laboratorium pembelajaran sekolah mangrove.
Yang mengintegrasikan pengetahuan dan wawasan mangrove ke dalam kurikulum sekolah dasar di Indramayu.
Banyak. Bisa buat obat-obatan, membuat makanan, membuat membatik, terus membuat apa lagi?
Sangat besar sekali.
Bahkan saya ketika dengan bertemu, setiap kali saya bertemu dengan Pak Latif itu begitu banyak ilmu yang saya peroleh.
Itu saya bisa dekat dengan Pak Latif.
Kadang-kadang di event-event kegiatan apa saja itu pasti saya ketemu dan itu merupakan bagi saya adalah ilmu bagi saya.
Artinya Pak Latif itu banyak membuka wawasan saya secara pribadi sebagai seorang pendidik dan juga banyak membuka wawasan pada anak-anak.
Bahwasanya mangrove itu tidak hanya sekedar tumbuh.
Dan manfaatnya bisa untuk mencegah abrasi, tetapi ternyata manfaat di luar itu terutama untuk faktor ekonominya banyak sekali.
Di balik upayanya mengurusi hutan mangrove ini, ternyata Abdul Latif pernah merasa nyaris putus asa.
Tantangan kerap kali datang dari berbagai arah.
Mengobati penyakit perut.
Dari tahun 2003, tahun 2008 ada kendala tentu.
Pernah merasa putus asa atau ingin berhenti seperti itu, Pak, selama perjalanan itu, Pak?
Kalau putus asa mungkin sebagai manusia ya ada, tapi berhenti tidak.
Jadi keputusasaan itu kadang kita sendiri merasa sendirian.
Pada saat kapan itu, Pak?
Ya pada saat-saat mungkin ada yang agak lama, ada juga yang tidak lama.
Saya merasa bahwa orang lain ini nggak paham tentang apa yang kita lakukan.
Kedua, orang juga semakin banyak.
Bersaing kadang-kadang menjadi tidak sehat.
Tapi saya tetap menjadi sebuah memposisikan diri saya ini sebagai orang yang mungkin harus bertahan di sini.
Karena yang saya berharap bahwa ke depan proses ini belum selesai.
Apa satu dari sisi ekologinya kita harus perbaiki.
Kedua, bagaimana ekologi mampu memanfaatkan jadi ekonomi.
Ketiga, bagaimana budaya itu kita terapkan terhadap masyarakat itu sendiri.
Nanti akan keluar juga nilai-nilai sosialnya.

Tempat saya tuh sebagian besar nelayan.
Penghasilannya tuh kalau nelayan tuh setiap kali berangkat tuh pas pulang tuh paling sedikit tuh 8 juta, 10 juta, bahkan ada yang 40 juta kalau.

dulu kan begitu

Apa sih gitu kan.
Dulunya kan gitu.
kedua bagaimana cara kita memperbaiki masyarakat ini

kedua bagaimana cara kita memperbaiki masyarakat ini

Kabupaten Indramayu terletak di pesisir utara Jawa Barat dengan garis pantai 114,1 km.
Di wilayah pantai ini, mata pencaharian penduduk sebagian besar menjadi seorang nelayan.
Sehingga sepanjang pesisir pantai juga menjadi tempat pemukiman nelayan.
Abdul Latif akhirnya memutuskan berhenti menjadi nelayan.
Jika dibandingkan dengan penghasilannya sebagai nelayan di Indramayu,
Bergelut dengan mangrove dinilai tidak seberapa.
Bahkan Abdul Latif sering kali merugi.
Ya, kalau bicara kerugian mungkin sebuah perjalanan yang harus kita lalui.
Karena tanpa proses kita sendiri mungkin nggak nyampe sini.
Jadi kerugian itu mungkin hal yang sangat wajar dilakukan.
Karena apa? Karena ketidaktahuan itu menjadi kita tidak ngerti dan mungkin saja terjadi kerugian.
Nah, kerugian mungkin salah satunya berbentuk.
Materi, ada juga waktu, mungkin ada juga kesempatan dan sebagainya.
Tapi inilah yang mungkin resiko yang kita ambil.
Bahwa kondisi ini harus kita lakukan dan harus bertahan seperti itu.
Namun Abdul Latif bukanlah seorang yang mudah dipatahkan semangatnya.
Di awal tahun ia rela menghabiskan puluhan juta rupiah untuk membeli bibit.
Sariah, sang istri, turut merasakan keprihatinan dan tantangan yang dialami suaminya.
Ya banyak lah.
Dia yang lakuin.
Contohnya, Bu, bisa diceritain ke aku?
Kan di blok saya itu ya, di tempat saya tuh sebagian besar nelayan.
Penghasilannya tuh kalau nelayan tuh setiap kali berangkat tuh pas pulang tuh paling sedikit tuh 8 juta, 10 juta, bahkan ada yang 40 juta kalau dia ke Papua apa tuh.
Sedangkan kita apa maksudnya tuh? Ngapain sih, kerja apa sih?
Dulunya kan gitu.
Ya tapi ya nggak mungkin nggak dihiraukan, memang pilihan sih. Pilihan rezeki ada aja sih, Mbak.
Nggak dari itu juga bapak kerja juga ada aja sih emang rezeki mah buat makan.
Ya begitu semangatnya, mungkin bapak tuh yang begitu semangatnya sama mangrove tuh.
Jadi ya alhamdulillah sampai sekarang masih bisa bertahan dan terciptanya ini olahan juga ya bisa menghasilkan.
Alhamdulillah sekarang bisa menghasilkan.
Penghargaan demi penghargaan pun diraih.
Abdul Latif tidak jarang dijuluki sebagai pahlawan mangrove Karangsong dari Indramayu.
Ia juga dinobatkan sebagai pelopor ketahanan pangan tingkat Jawa Barat.
Dan penghargaan Pertamina Award 2016 untuk kategori Pertamina Berdikari.
Bagi Abdul Latif, bicara soal mangrove seolah tidak ada habisnya.
Di balik semangatnya yang membara terhadap mangrove, pria berusia 47 tahun ini adalah seorang ayah dari dua orang anak.
Yaitu Liana Dewi dan Krisna Bayu Aji, murid kelas 6.
Ia tidak pernah memaksa anaknya untuk mencintai mangrove juga.
Namun, setidaknya Abdul Latif mulai mengenalkan mangrove sejak dini.
Kini Abdul Latif masih terus berusaha memetik buah lain dari usahanya.
Latif lebih fokus pada perjalanan olahan mangrove.
Sementara istrinya yang selama ini mendukung, membantu mengurus hasil olahan mangrove yang kini menjadi sumber penghasilannya.
Dalam satu bulan, Abdul Latif mampu mendapatkan keuntungan sekitar 3 hingga 4 juta rupiah.
Sedikitnya ada 20 olahan mangrove.
Salah satunya yang paling laris adalah sirup mangrove.
Pelanggannya kini tak hanya dari warga sekitar, melainkan dari daerah lain.
Ada juga peyek mangrove, kecap mangrove, dan kopi mangrove.
Olahan mangrove bisa dibeli dengan harga 20 hingga 50 ribu rupiah.
Sosok Abdul Latif dikenal sebagai seorang suami dan ayah yang menjadi teladan bagi istri dan anak-anaknya.
Kiprah Abdul Latif terus bisa memberikan semangat bagi banyak orang sekarang dan masa yang akan datang.
Kayaknya jarang, dapat tuh jarang.
Jarang untuk ngeluh ini itu.
Jarang sekali, dia terlalu bersemangat mungkin di mangrovenya.
Paling yang kebanyakan ngeluh itu saya mungkin.
Mungkin inilah apa ya?
Mungkin kebutuhan di rumah yang terlalu banyak.
Jadi mungkin ngeluhnya gitu, terlalu banyak kebutuhan.
Sedangkan dari mangrove kan tahu sendirilah, nggak ada inilah.
Tapi alhamdulillah setelah ada olahan kita banyak membantu sih.
Sebelum-sebelumnya itu dananya Dari mana itu? Nggak ada.
Nggak ada, ibu jualan.
Bapak tuh emang kalau lagi ini ya sering dia down.
Kalau memang lagi ngadepin.
Perjuangan dari awal.
Jangan inilah, maksudnya tuh.
Jangan menyerah lah di tengah-tengah ya.
Sekarang udah kalau dilihat udah banyak hasilnya, Mbak.
Dari 14 tahun, 15 tahun ini.
Ya, mudah-mudahan dia tercapailah impiannya.
Apa, Bu, impian Pak Latif?
Ya mungkin impiannya dia ini.
Yang jelas dia ingin.
Supaya bisa membuat orang-orang tuh tahu bahwa mangrove ini bisa untuk diolah lah.
Aman untuk dimakan.
Dan untuk anak-anak yang kecil yang belum tahu apa itu tumbuhan mangrove.
Supaya dia tuh bisa tahu.